Bagi orang tua yang masih bingung untuk mengisi waktu libur sekolah putra-putrinya.
Tak ada salahnya untuk mengajak serta anak anaknya berlibur.
Dengan cara yang bisa menambah keahlian sekaligus menciptakan karya visual.
Seperti ikut serta dalam kegiatan yang diselenggarakan oleh Sanggar Lukis dan Dunia Gambar.
Di kawasan Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Di tempat ini, anak-anak usia prasekolah hingga sekolah menengah atas.
Diberikan kebebasan untuk mengikuti kegiatan.
Seperti menggambar, mewarnai, dan melukis.
Uniknya, media yang digunakan bisa dibilang ramah lingkungan.
Seperti barang-barang bekas pakai sehingga kembali dapat dimanfaatkan.
Si liburan tuh ngapain aja sih gitu kan ya. Kadang-kadang kita bingung gitu kan mau keluar, sebetulnya aktivitas yang sederhana bisa.
Lakuin ya di sekitar kita yang ada gitu. Anak-anak itu kan punya imajinasi masing-masing. Ketika dia buat, saya mau.
Bikin apa sih? Saya mau apa sih? Nah, di kesempatan ini kita coba biar dia mengaplikasikan.
Komunikasikan di media yang sederhana ini ternyata bisa jadi sebuah

Dalam memadukan warna bersama teman satu tim, berkreasi sesuai imajinasi, hingga belajar teknik menggambar dan mewarnai. Tak hanya anak-anak,
Orang tua yang mengantar pun bisa turut serta berkarya bersama putra putri mereka.
Hal ini tentu berguna dalam mempererat kerjasama anak dengan orang tua.
Membentuk kreativitas anak.
Terus dia jadi lebih fokus, lebih mengasah konsentrasi.
Saya sih lebih suka ngegambar orang gitu.
Kayak kartun-kartun ini ya? Iya.
Kartun-kartun gitu.
Mau jadi ilustrator.
Kan ada tuh yang mungkin di beberapa tempat lain yang harus diarahkan begini begitu.
Nah, kalau di sini tuh bebas.
Jadi benar-benar kreasi anak itu keluar gitu.
Itu bagus banget sih menurut saya.
Seorang seniman sekaligus karikaturis Indonesia yang hadir dalam kegiatan ini.
Menyebutkan pentingnya kegiatan anak-anak dalam dunia seni rupa.
Khususnya untuk menstimulus kreativitas.
Manfaat yang paling terasa ya di saat ini ya.
Mengalihkan sejenak dari gadget.
Bisa membentuk apa?
Stylenya dia dari kecil ya.
Sudah bisa mengenal dunia kreativitas itu seperti apa.
Nah, jadi juga nih karya saya nih.
Tapi emang tidak semua.
Mudah dilihat ya.
Kalah jauh nih saya kalau dibandingin sama teman-teman adik-adik yang lagi ada di sini.
Mereka tuh begitu lancar dan juga begitu natural dalam menuangkan karya dari imajinasi.
Dan juga kreativitasnya di media lukis yang ada di sini.
Tapi ini bisa menjadi salah satu kesempatan buat orang tua.
Untuk mengajak putra-putri mereka mengisi waktu luang liburan sekolah.
Nah, di sini mereka bisa berkarya, bisa melukis dan juga menggambar.
Sambil diet gadget yang mana saat ini jamak dilakukan oleh anak-anak usia dini.
Dan buat yang tertarik, tinggal langsung datang ke sini bergabung, menuangkan kreativitas.
Albi Pratama, Robih Batiar, Tangerang Selatan.